Ada Bella yang dulu sangat saya cintai.
Tapi ternyata rasa ini gak lagi sama.
Adi ini ada di mana sekarang ya?
Ini ada dokter mau periksa Bu Andin.
Rasanya berat banget mau nemuin Bella.
Pak, Adi datang, Pak.
Aku sama Papa juga baru datang.
Kita tukeran tempat duduk aja ya.
Masih bronkitis ringan kok.
Kayaknya Bu Andin ketularan ya?
Anak saya lagi sakit dan dia punya riwayat itu, dok.
Karena kondisi ibu sedang hamil.
Sebaiknya Ibu jangan ada kontak 1 atau 2 hari dengan anak Ibu.
Untuk tidak saling menularkan.
Terima kasih banyak, Dok, ya. Iya.
Kalau nggak ada aku nanti dia rewel, Mas.
Ini demi kebaikan ibu dan anak ibu.
Tolong dijaga ya, Bu.
Ibu juga harus memikirkan janin ibu.
Nanti saya yang bantu jaga.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Tapi aku gak bisa deket-deket sama Rena.
Udah gak usah dipikirin.
Ini Ncus udah bikinin makanan buat Rena.
Udah bawain obat juga buat Rena.
Sekarang tinggal makan.
Sayang, mama lagi di kamar oma sebentar ya.
Lagi istirahat karena mama capek.
Sementara ini Rena Oma temenin.
Terus makannya disuapin sama Ancus ya.
Gak mau, aku maunya sama mama.
Kasian mamanya lagi istirahat sama Incus aja ya.
Iya, tahu nggak? Mamanya lagi batuk juga.
Kan kasian kalau misalnya mama batuk batuk nanti mama sakit gimana?

Ya, nuruti anak pinter ya.
Mama yang suapin ya.
Minum obatnya dulu ya.
Udah siang loh ini.
Pasti dia udah bangun.
Udah minum obat atau makan belum?
Gak usah dipikirin.
Reina ada mama sama Mirna yang jagain.
Aku cuma mau tahu aja, Mas.
Pikirin kesehatan kamu dulu.
Oma telepon dulu ya.
Halo Al, ini Rena udah bangun.
Terus Rena nggak mau makan.
Maunya disuapin sama Andin.
Tapi nggak berhasil.
Bawel ya.
Rena gak mau makan ya?
Tuh kan benar.
Rena pasti gak mau makan, dia pasti minta aku.
Minta aku untuk suapin dia, Mas.
Iya, Rena minta kamu yang nyuapin.
yaudah kalau gitu aku yang suapin rena ya
Karena bukan aku yang suapin.

Ini buat kamu.
gak lagi lah tam
Dulu kan kita pernah janji untuk saling tukar kado di hari pernikahan kita.
Dan kamu minta ballpoint.
Biar bisa kamu bawa setiap hari ke tempat kerja.
Ya, tapi karena pernikahan kita tertunda.
Jadi aku pikir aku kasih kamu sekarang aja.
Buku masakan buatan.

Buku masakan resep.
Ini buku siapa ya?
Kamu belajar masak, Ren?
Aku beli buku ini buat Bella.
Dia mau buku ini, Ma.
Jadi buku ini nggak kepake.
Kalau mau mau buat mama aja.
Gak apa-apa kok, Di.
Lagi pula aku yang harusnya minta maaf.
Kita kan hari ini nggak ada janjian untuk bawa kado kita yang waktu itu.
Saya izin ke toilet dulu sebentar ya.
Mama masih istirahat, enak badan ya.
Kamu nurut sama oma.
Ya, sekarang Oma yang suapin dulu.
Biar kamu cepet sembuh, oke?
Disuapin oma aja ya.
Kenapa sih kok nangis?
Rena pengen sama mama.
Papa kasih tahu.
Mama sekarang lagi sakit.
Mama lagi istirahat di kamarnya Oma.
Lagi batuk batuk juga saya.
Mama harus banyak istirahat juga.
Lagi ada dedek balon biru.
Jadi nggak boleh banyak capek.
Eh, Papa mau tanya sama Rena.
Rena mau gak jalan-jalan lagi?
Papa mau ngajak Rena naik kuda lagi.
Ngasih makan ikan lagi.
Kasih makan panda lagi.
Ngasih makan merpati.
Pokoknya jalan-jalan apa pun ke tempat Rena suka.
Tapi ada syaratnya.
Harus sembuh dulu.
Kalau lagi sakit gini gimana jalan-jalan?
Ya, aku mau sembuh, Pa.
Kalau mau sembuh.
Berarti harus makan.
Rena kan harus minum obat kalau mau sembuh.
Obatnya harus diminum kalau Rena makan.
Kalau belum makan nggak bisa minum obat.
Nanti nggak sembuh sembuh.
Ya, sekarang makan ya.
Makannya harus pinter ya.
Oke, sekarang mau disuapin sama Ancus apa?
Hmm?
Ini disuapin oma aja.
Ya. Papa aja.
terima kasih ustaz
kalau ibu habis habis ng vistin cewek

Mas Randy kok belum telepon aku ya?
Udah ketemu Bella belum ya?
Pas banget dicariin udah nelpon.
Kamu udah sampai bandara?
Udah, Mas, aku lagi nunggu di lounge-nya.
Mau nunggu boarding. Kamu di mana?
Saya lagi di.
Sunset Restoran ketemu Bella.
Kan kamu aku yang izinin juga ketemu sama Bella.
Kamu kok malah ketawa?
Aku seneng aja.
Berarti kamu itu tipikal laki-laki yang nanti kalau sudah berkeluarga, udah punya istri nggak akan mendua.
Kali sabar aja saya tungguin. Sakit perut. Aduh, kalau
Gitu, kalau gitu aku mau.
Papa tolong bantuin aku ya, ikut aku sama aku yang ngecek Adi ya.
Papa, jangan kayak gitu sayang. Udah. Gak apa-apa, aku mau lihat Adi, Pak.
Aduh sayang, kamu jangan ceroboh gitu dong, sayang.
Yaudah deh. Ini kalau kayak begini mendingan kita pulang aja ya.
Aku mau nunggu Adi dulu.
Ayo. Gak mau, aku mau nunggu Adi dulu, Pa.
Kamu jangan kayak gini lagi dong, Jess. Aduh.
Kamu udah berapa kali tuh terkilir di kaki kamu?
Yaudah, kita pulang ya.
Kita pulang di sini.
Enggak. Aku mau nunggu Adi dulu.
Papa, aku gak khawatir.
Takutnya dia kenapa-napa. Tadi aku pikir aku mau telepon.

yaudah yaudah yaudah
Papa yang jemput Adi ya.
Udah, kamu di sini aja.
Terus kita pulang.
Ini pesawatnya terbang.
Pesawatnya mau landing.
Buka, buka, buka, garasinya buka.
Pesawatnya lagi terbang ini.
Wah, pesawatnya jatuh.
Sekarang pesawat.
Air bas itu dia besar.
Kalau besar berarti aku banyak.
Pesawat Airbus dari.
Ini dari gurun pasir nih. Mau terbang, terbang dia mau landing, landing di bandara. Oh. Pinter sekali sih makan.
Ini dari gurun pasir nih. Mau terbang, terbang dia mau landing.
Landing di bandara.
Pinter sekali sih makannya anak papa ini.
Oh, kalau pinter makan.
Nanti cepet sembuhnya.
Bu Bos. Akhirnya Rena mau makan juga disuapin sama Pak Bos. Iya, alhamdulillah ya Mir ya. Ternyata Al.
Pinter juga nyuapin ya. Pinter membujuk Rena. Iya. Al.
Suruh kamu jaga Rena di panti.
Karena dia mau jadikan kamu papanya. Cara.
Aku ngizinin kamu ketemu Bella bukan berarti kamu boleh genit-genit ya sama dia.
Apaan sih kamu?
Kamu juga tuh, jangan pengen Pak Nino terus.
Kesandung dia, kakinya terkilir.
Cuman dia gak mau kalau gak ada kamu.
Ya, tolong ya, kamu tunggu di luar.
Udah dulu, kamu hati-hati.
Mas Randy kok gak jawab ya?
Tapi belum dimatiin handphonenya.
Kamu gak apa-apa?
Ini tadi Jessy nungguin kamu di kamar mandi lama banget.
Akhirnya dia mutusin untuk nyamperin kamu. Cuma.
Mungkin karena kesandung kursi atau gimana akhirnya terkilir kakinya.
Dulu dia juga pernah terkilir kakinya mungkin di tempat yang sama. Jadi.
Ya udah, kamu masih pengen ngabisin waktu sama Randy kan?
Gak keberatan ya kalau kita balik ke rumah ya?
Yaudah sayang, yuk, yuk, yuk.
Kita ke mobil yuk langsung yuk.
Sakit banget, Pak.
sakit banget pak
Kuat.
Kamu tolong bantu Om gendong dia ya.
Kamu ke mobilnya digendong aja ya.
Ternyata sesakit ini ya rasanya.
Dengar Mas Randy mau gendong Bella.
Meskipun aku sendiri yang udah izinin Mas Randy.
Makasih, Pak.
Sama sama, Pak.
Udah selesai, Pak.
Pak, tadi kayaknya sudah ada last call.
Kita udah bonding.
Saya boleh nggak pinjam teleponnya? Saya mau telepon suami saya.
Saya mau kasih tahu berita gembira ini, dia pasti seneng dengernya.
Iya, boleh Elsa.
Kok handphonenya gak bisa dihubungin sih?
Nino harus tahu.
Ibu Sarah.
Kebetulan papa mama di sini, aku pengen kasih tahu kabar gembira.
Aku akan keluar dari sini.
Aku bener-bener seneng banget deh, Ma.
Aku gak sabar pengen pulang ketemu Nino.
Sayang, Mama mau ngobrol berdua dulu sama ibu dokter boleh ya? Oh iya.
Kita ke taman yuk.
Kaki aku lagi sakit. Enggak apa-apa.
Ada Bella yang dulu sangat saya cintai.
Tapi ternyata rasa ini nggak lagi sama. Sumpah. Pelan-pelan sayang. Ya Allah.
Semoga Elsa mampu menjalani hari-harinya di lapas lagi.
Semoga dia nggak depresi lagi ya Allah.
Kuatkan putri kecilku ya Allah.
Buatkan princess kecilku ini.
Aku boleh minta tolong nggak?
Soalnya tadi aku telepon Nino.
Tapi nggak bisa dihubungin.
Aku cemas, Pa.
Takut Nino kenapa-napa.
Diangkat nggak, Pa?
Ke mana ya?
Aku khawatir tau, Pa.
Sabar ya. Mudah-mudahan sebentar lagi.
Suster.
Ya, ini suami saya masih lama.

Tunggu sebentar ya.
Maaf mengganggu, Bu Chandra.
Saya coba telepon berkali kali nggak.
Mungkin sekarang dia lagi ada di pesawat.
Bukan dinas, Pak, tapi Nino lagi berangkat ke Pinang.
Rencananya mau operasi transplantasi matanya dia.
Alhamdulillah, berarti Nino udah dapat donor ya, Bu?
Iya, alhamdulillah Pak, akhirnya dapat donor.
Tapi memang dia harus berangkat hari ini karena harus ada persiapan dan ada pengecekan, Pak Surya.
Ibu nggak ikut, Bu?
Jadi saya harus nemenin dia.
Nino berangkat sama asistennya, Pak.